Tenang, aku akan mengejar.
Sudah lengkap aku mengumpulkan bayi-bayi saat ini.
Sekarang aku akan menumbang.

Aku
Bayangan buruk itu muncul lagi.
Apa yang terjadi dengan putraku Kian Santang?
Lindungilah putra putri hamba dari mara bahaya.
Lindungilah mereka semua, ya Allah.
Cepat menemukan putraku Kian Santang.
Hanya kepadamulah hamba memohon, ya Allah.
Kenapa sampai murung kayak begitu?
Nimas? Mereka berhasil melarikan diri, Paman.
Ya sudah tuh Nimas, Raden.
Kalau mereka kabur mah biarin saja.
Yang penting mereka tidak macam-macam lagi sama kita.
Saya teh nanya teh sama Raden sama Nyimas.
Kenapa kamu yang ngejawab atuh?
Kalau gitu paman pamit dulu atuh ya.
Paman mau cari makan.
Raden sama Nimas ini pasti udah kelaparan ya.
Paman, kami belum lapar.
Tetapi kalau paman ingin cari makan.
Min, belum lapar nih kan?
Ya udah, kita cari aja berdua tuh aman.
Sama Nyimas sama Raden.
kita beristirahat
Semuanya, tunggu sebentar.
Ini kita gunakan untuk beristirahat.
Dan sholat.

makan dan son
hentikan perbuatanmu raja
Aku tidak menyangka.
Kita akan bertemu di sini.
Aku mendengar dari pasukan harimau.
Kalau Sukamana akan menyerang Pajajaran.
Kenapa kamu tidak memberitahuku?
Maafkan aku, Raka Basinga.
Bukannya aku tidak mau mengajak.
tapi aku tidak mau mengajakmu
Kau sudah tidak mau lagi terjun ke dalam hal yang bersifat dunia.
Karena kau sedang bertapa di Gunung Ciremai.
Justru aku bertapa karena aku ingin menyempurnakan ilmuku.
Dan aku ingin membalaskan dendamku kepada Siliwangi.
Karena dia sudah menggagalkan aku.
Satu-satunya orang yang aku ingin lihat kehancurannya.
Adalah kehancuran Siliwangi.
Tolong, tolong, tolong, tolong! Pak Eko.
Aku akan.
Sudah lengkap aku mengumpulkan bayi-bayi saat ini.
Sekarang aku akan menumbalkan mereka di saat bulan purnama ini.
Oh, sang penguasa kegelapan nan agung.
Terimalah persembahan hambamu ini.